Kepulan asap tebal berwarna putih ini merupakan gas oksigen cair di Rumah Sakit Premier Jatinegara, Jakarta Timur, Senin pagi.
Keluarnya asap tebal setelah pipa mengalami kebocoran, kepulan asap gas menutupi area rumah sakit.
Bahkan Jalan Raya Jatinegara Timur yang berada tepat di depan rumah sakit pun turut tertutup asap gas oksigen cair.
Hal ini membuat pengendara tidak dapat melintas lantaran mengganggu penglihatan dan khawatir terjadi kecelakaan.
Tim teknisi mengatakan lepasnya pengait pipa lantaran akumulasi es cukup besar akibat efek musim hujan dan menyebabkan beban pada pipa. Kan oksigen cair kan dingin. Jadi kalau ngelewatin pipa, pipanya dingin, jadi uap.
Air yang di sekitar ini tarik ke situ jadi beku. Ya, pembekuannya ini udah gede banget, makanya beban pipanya itu berat.
Kalau berbahaya enggak, hanya efeknya kabut aja sih, jadi pandangan kayak gelap gitu kalau untuk. Enggak ya itu ya. Kabut aja itu ya. Gelap.
Oh, seperti tadi.
Dalam waktu 1 jam, tim teknisi berhasil memperbaiki kebocoran pipa gas oksigen cair tersebut dan kini telah dapat digunakan dengan normal.
Sementara petugas kepolisian dari sektor Jatinegara datang ke lokasi untuk meminta keterangan kepada pihak rumah sakit.